Biar aku saja yang bayar, sayang.
Masih aja pakai uang cash.
Belum lagi aku harus ngasih uang kembalian.
Mbok hidup tuh yang simpel-simpel aja gitu loh.
Memang saya cuma pedagang kecil.
Tapi saya sudah pakai Kris. Salah.